Wajar kalau Kamila tidak mau mendengar apa-apa dari mulut laki-laki itu. Kamila sudah sangat tersakiti.
tapi kakak selalu ada untuk mama kan
Pikiran kamu. Ayo, Ras, Bu, kita keluar. Kalau kamu memang mau seperti ini, kami nggak akan mempersulitnya. Mama pulang ya. Makasih. Mila, kamu nggak mau gendong.
Ada untuk Mama kan? Kava akan selalu menghibur Mama kan? Cantik. Ayah kangen sama kamu, cantik.
Ayah benar-benar kangen.
Kamu jangan sedih-sedih terus dong.
Itu nggak bisa mengubah apa-apa, Dok.
Dari tadi kamu kan belum makan.
Mama bener, Ma.
Edo nggak bisa tinggal diam aja, Ma.
Edo harus bertindak.
Kamu mau bertindak apa?
Edo mau laporin Indi, Ma.
Kamu jangan lapor polisi.
Karena hal itu.
Akan mencelakakan si cantik, Do.
Edo tuh gak mau celakain si cantik, Ma.
Dengan Edo melaporkan ini ke kantor polisi.
Edo mencegah ini agar ini tidak mencelakakan si cantik, Ma.
Kamu harus sabar dong.
Dinginkan kepala kamu, Do.
Kamu dengerin omongan Mama.
Ini masalah keluarga, Do.
Seharusnya kita bisa selesaikan.
Dengan cara kekeluargaan.
Jadi nggak usah pakai lapor ke polisi segala, Dok.
Kalau udah kayak begini mah.
Ini namanya bukan masalah keluarga lagi, Ma.
Tapi yang Indi lakukan itu namanya tindakan kriminal, Ma.
Indi tuh menculik anak Edo, Ma.
Dan Edo nggak terima.
Edo sama sekali nggak terima.
Siapa yang menculik?
Indi membawa anaknya sendiri.
Anak kandungnya sendiri, Dok.
Dia yang mengandung dan melahirkan.
Mana bisa dibilang penculikan, Dok.
Apa pun itu alasannya, Ma.
Indi membawa bayi Edo tuh diam-diam, Ma.
Dan itu namanya penculikan.
kamu bisa mencari bayi edo ma
Jangan emosi, Do.
Dinginkan kepala kamu.
Kalau Indi sampai ditangkap polisi.
Indi itu pasti ketakutan.
Justru itu yang membahayakan.
Kamu tuh harus belajar dari pengalaman.
Dulu waktu kamu berebut anak sama kami.